Ya, kita kembali ke ibu kota.
Tensi politik di ibu kota yang kembali tinggi.
Pasca kerumunan masa Rizik Sihab menjadi polemik.
Dan berdampak ke mana-mana ini.
Bahkan mulai masuk ke ranah hukum karena Gubernur Anies Baswedan.
Memenuhi panggilan kepolisian.
Sementara pro kontra pun terjadi.
Meliputi tepat atau tidak sebetulnya Pemprov DKI disalahkan.
Atas pelanggaran protokol kesehatan.
Siapa sebenarnya yang paling bertanggung jawab?
Atas kerumunan masa Rizik Sihab.
Tadi kita sudah lihat.
Pernyataan dari Pak Anies yang sudah selesai diperiksa.
Mungkin hampir sekitar 7 jam ya, 6 jam lebih.
Singkat sekali tadi Pak Anies menyampaikan klarifikasinya. Kita
Kita akan coba dalami soal kerumunan massa.
Di sejumlah acara di ibu kota ini.
Dengan tiga narasumber yang bergabung dari luar studio.
Saya akan sapa terlebih dahulu ada Pak Ahmad Yani.
Sekretaris Fraksi PKS DPRD DKI Jakarta.
Pak Yani, selamat malam Pak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ada Pak Abdul Fikar Hajar.
Pakar hukum pidana dari Trisakti.
Pak Fikar, lama tidak bertemu.
Pak Fikar, apa kabar?
Kabar baik.
Dan ada Pak Asbiala Ilyas.
Ketua Fraksi PKB DPRD DKI Jakarta.
Lewat sambungan telepon. Saya akan tes dulu.
Apakah sudah tersambung?
Pak Hasbi, selamat malam Pak.
Saya akan ke Pak Yani dulu.
Pak Yani, saya yakin mungkin ya.
Ini PKS tampaknya tidak setuju.
Kalau disebut Pemprov DKI.
Atau Pak Anies.
Melakukan pembiaran atas kerumunan.
Massa yang terjadi di acara Rizik Sihab.
Yang bisa dicerna dan diterima.
Bahwa ini bukan tanggung jawab dari Pak Anies.
Atau tidak bertanggung jawab.
Atas keramaian yang terjadi begitu?
Ya, terima kasih.
Kalau kita lihat tentang masalah.
Ini kan dari pihak Pemprov DKI.
Dalam hal ini.
Yang memang juga sudah dilakukan oleh.
Pak Wali Kota Jakarta Pusat.
Sudah menyampaikan surat peringatan.
Karena memang itu sudah disampaikan.
Bagaimana di dalam satu acara.
Dilaksanakan protokol kesehatan.
Nah, untuk pencegahan.
Memang sesuai dengan.
Pergub 79 tahun 2020 ya.
Bagaimana untuk menegakkan disiplin?
Menegakkan hukum peraturan.
Tentang masalah COVID ini.
Sosialisasi itu sudah disampaikan.
Teguran itu sudah disampaikan.
Protokol kesehatan harus dijalankan.
Nah, kalaulah memang.
Yang di luar.
Karena barangkali satu acara.
Dilaksanakan oleh tokoh.
Kemudian datang orang-orang yang memang.
Undangan begitu besar.
Maka ini kalau dianggap sebagai satu.
Dari Pemprov DKI sudah.
Nah, tindakannya adalah.
Ya, dengan memberikan sanksi administratif.
Memang sesuai dengan aturan yang ada.
Mereka yang melakukan pelanggaran itu.
Kalau memang skopnya.
Yang lebih besar.
Mereka yang melanggar.
Dan denda itu juga sudah disampaikan.
Jadi cukup ya menurut Anda Pak Yani dengan denda.
Dan juga sudah ada surat.
jadi sudah cukup sebetulnya
Tidak perlu lagi dibawa ke pihak kepolisian.
Atau bahkan sampai diminta untuk klarifikasi, Pak?
Apa yang menjadi kebijakan Pak Gubernur?
Dengan adanya pergub itu.
Pergub itu aturan itu sudah dilaksanakan.
Kalau aturan sudah dilaksanakan.
Nah, mungkin tadi kalau pihak.
Memandang perlu mendapatkan klarifikasi dari Pak Gubernur.
Apakah sudah melaksanakan protokol kesehatan?
Ya, sesuai dengan Pergub.
Peraturan yang ada.
Di dalam klarifikasi itu.
Sebagai orang yang memang taat hukum.
Bisa memenuhi panggilan itu.
Untuk memberikan penjelasan.
Baik, Pak Yani.
Tahan di situ, saya akan ke Pak Hasbi.
Pak Hasbi, cukupkah kemudian dengan denda 50 juta?
Artinya menurut Pak Yani tadi.
Memang sudah ada.
Sanksi yang diberikan kepada pihak.
Yang membuat keramaian tadi.
Bagaimana Anda melihat itu, Pak Hasbi?
Ya, kita melihat asas keadilan, Mas.
Kita harus sama rata.
Masyarakat bawah, masyarakat biasa.
Tokoh siapa pun dia.
Hukum itu, aturan itu.
Harus berjalan sama.
Apa? Tidak ada.
Perbedaan di dalam hukum.
Tadi kalau Pak Yani bilang itu ada.
Kenapa Pak Wagub itu datang?
Yang kerumunan massa dan Pak Wagub.
Lihat langsung di situ.
Tanpa tidak mematuhi.
Di mana tegurannya coba?
Nggak usahlah kita mencari.
Alih-alih yang terpenting.
Ya, kami dengar Pak Hasbi.
Kalau satu sisi.
Rumah mereka apa.
Pekerjaan mereka semua kaki lima.
Berapa banyak orang yang tertunda.
Acara nikahan itu akibat.
Ini tuh aturan yang dibikin oleh gubernur sendiri.
Oleh Pemprov sendiri.
Itu wagub itu sampai datang gitu loh mas.
Karena kehadiran gubernur begitu ya.
Wagub, wagub, wagub di dalam acara Maulid.
Artinya itu pembiaran menurut Anda?
Sekarang nggak usah menurut saya.
Mas juga paham.
Datang acara yang tidak memenuhi.
Menyampaikan sambutan, itu pembiaran atau tidak?
Meskipun setelah itu.
Sudah ada teguran sanksi.
Berupa denda 50 juta.
Juga sudah dilakukan.
Teguran itu, Pak Hasbi?
Kalau itu soal tidak boleh masyarakat.
Dengan bayar 50 juta.
Saya secara pribadi, orang yang mau maulid.
Juta kalau hanya itu.
Tapi kan kita harus memikirkan.
Kesehatan masyarakat, Mas.
Kesehatan masyarakat, bagaimana masyarakat.
Dan tidak mampu mereka melakukan.
Mereka menunda semua kegiatan mereka.
Acara nikahan mereka.
Semua ditunda karena mengikuti.
Aturan PSBB yang dibuat oleh Pemprov gitu loh.
Jadi garis besarnya Pak Hasbi yang Anda soroti adalah.
Ini soal keadilan tadi ya, mengapa kemudian.
Ada keramaian di tempat yang lain.
Begitu masif, tapi begitu yang ini.
Besar sekali justru ada kehadiran.
Dari Wagub itu sendiri. Pak Yani, jawaban Anda Pak Yani.
Bagaimana melihat itu?
Saya melihat bahwa.
Apa yang sudah dilakukan gubernur itu.
Bagaimana menerapkan aturan yang ada.
Dengan mengambil satu tindakan.
Kalau tadi saya katakan protokol kesehatan.
Peringatan sudah dilakukan.
Kemudian sampai pada.
Dengan denda 50 juta.
Saya katakan bahwa justru malah.
Pak Gubernur itu menerapkan hukum.
menerapkan hukum tanpa
Beliau tanpa pandang bulu siapa pun.
Pelanggaran itu ditindak.
Itu seperti itu.
Nah, kalau tadi
Diungkapkan ya, misalnya.
Kalau kita dengarkan.
Apa yang dikatakan oleh Pak Wakil Gubernur.
Pak Wakil Gubernur.
Juga kan sudah menyampaikan bahwa memang.
Aturan-aturan peringatan itu sudah.
Pak Wali Kota.
Jakarta Pusat.
Kemudian ini sudah dijalankan.
Nah, kemudian kalau
Sebenarnya aturan ini kan sudah jalan.
Sesuai dengan protokol. Kemudian tiba-tiba.
Banyak orang-orang lain.
Yang memang datang undangan.
Undang-undangan khusus kan ada.
Tetapi kalau pihak lain yang banyak datang.
Ini kan di luar kendali.
Artinya aparat keamanan juga terbatas.
Tetapi kita lihat.
Bahwa penerapan itu.
Sudah dilakukan. Misalnya.
Ada orang-orang yang melakukan pelanggaran.
Ada juga kalau secara
Pribadi kan seseorang itu.
Di dalam pergub kerja sosial 1 60.
Menit dia.
Memakai pakaian itu, ya.
Kemudian melaksanakan tugas. Kalau memang.
Angka Rp50.000 harus.
Baik, Pak Yani, Pak Hasbi.
Ini sulit dikendalikan masa yang
Datang begitu banyak dan cukupkah dengan
Membayar denda menurut Anda tidak cukup atau seperti apa?
Begini Mas, kita melihat prestasi.
Pemprov itu bukan.
Melihat terima uang denda atau.
Triliun. Oke, tapi apa Pak Hasbi?
Itu dikatakan prestasi untuk Pemprov.
Kalau bisa mencegah.
Kita bukan.
Oh iya, Bapak melanggar nanti.
Ada bayar denda.
Tidak sebanding dengan
Uang rakyat yang dikeluarkan.
Penerimaan denda. Oke.
Kita bukan soal uang ini.
Soal keadilan di masyarakat.
Kalau tidak satu sisi.
Kita nggak usah ada pembedaan lah, siapa pun.
Mau presiden pun tangkep.
Kalau perlu. Jangankan baru gubernur.
Jangan baru presiden pun kita kritisi.
Kasian masyarakat bawah.
Baik, Pak Fikar.
Kita bicara dari sisi hukum deh.
Siapa yang menurut Anda paling bertanggung jawab?
Atas kerumunan massa yang terjadi.
Di Jakarta beberapa hari terakhir ini.
Tapi dijawab nanti Pak Fikar, kita break terlebih dahulu.
Kami akan segera kembali.
Saya langsung ke Pak Fikar. Pak Fikar, jadi siapa yang
Paling bertanggung jawab, Pak Fikar, kalau kita bicara soal
Pelanggaran protokol kesehatan berdasarkan
Undang-undang kekarantinaan atau.
Kalau dilihat dari undang-undang.
Kita urut dari atas ya.
Undang-undang tentang karantina kesehatan.
Tahun 2018 ya.
Maka tanggung jawab sebuah
Pandemi, keadaan darurat itu ada di
Pemerintah pusat sebenarnya.
Itu tanggung jawabnya ada di pemerintah pusat.
Beberapa pilihan sikap itu di dalam undang-undang.
Itu ya, yang pertama itu.
Karantina rumah sakit, karantina.
Bahkan bisa karantina satu negara.
Ada pilihan yang lain.
Kemudian pemerintah pusat.
Ya, bukan karantina.
Wilayah juga karena ada konsekuensi.
Ada kewajiban membagi.
Nah, ini PSBB yang dipilih.
Ini PSBB yang dipilih.
Nah, PSBB yang dipilih kemudian.
Pemerintah pusat mendelegasikan.
Ke pemerintah daerah.
Nah, di DKI lahirlah.
Itu tadi Pergub yang disebut Pak.
Ya ini itu yang dua itu, Pergub.
Nomor berapa, Pak? 79 dan 80 ya?
Penegakan aturan PSBB itu.
Ada di wilayah.
Pemda, ada di otoritas Pemda.
Gitu ya. Pemerintah daerah.
Yang disebut pemerintah daerah tentu.
Saja termasuk kepolisiannya, termasuk.
Ke Pangdamnya. Sebenarnya itu semua.
Nah ya, persoalannya kalau menurut saya.
Ketika mengetahui Habib.
Rizik itu mau pulang, ya.
Santai-santai saja gitu ya.
Apakah itu keamanan, apakah
Dari Pemda. Tidak mengantisipasi ya Pak ya?
Nah, itu kelihatannya.
Bahkan yang.
Yang agak mengagetkan itu ada pernyataan.
Seorang menteri kalau nggak salah yang.
Berapa orang yang jemput. Nah itu yang.
Persoalan sebenarnya, ya kan?
Ini begitu terjadi kaget.
Semua kan, kaget semua.
Dan ini sudah tidak terantisipasi lagi.
Nggak bisa lagi orang di lapangan kemudian.
Menertibkan. Meskipun sebelumnya.
Seperti Pak ya.
Dikatakan tadi sudah ada peringatan.
Dilaksanakan dan sebagainya. Gitu. Sudah ada.
Pak Fikar, maaf saya potong Pak.
Tapi tepatkah kalau
Kemudian Pak Anies juga diperiksa.
Dimintai klarifikasi oleh.
Polda Metro Jaya?
Nah, ini yang di beberapa.
Kesempatan saya bilang sepertinya.
Mengada-ada kalau ini. Oke, kenapa?
Kenapa Pak Fikar?
Gubernur itu sebagai pelaksana.
Ya, pelaksana penegakan aturan di
Di Pemda gitu, di pemerintahan.
Daerahnya gitu. Nah, karena
Itu dia bagian dari aparat.
Sebenarnya. Nah, karena itu saya bilang.
Ketika ini diatur oleh
Pergub, belum ada perdanya ya, oleh.
Pergub, maka aturan yang menjadi
Aturan positif tentang PSBB.
Di Jakarta adalah pergub itu.
Dan penanggung jawabnya adalah gubernur.
Gitu. Ya, pelaksanaan.
Pergub itu. Dan itu kan sudah.
Dilaksanakan juga meskipun.
Pelanggarannya itu cukup besar, kemudian.
Tidak seimbang dengan dendanya yang
Begitu ya. Tapi.
Apa, dalam konteks pidana.
Ya sampai dipanggil segala macam.
Itu kalau saya berlebihan. Karena
Pasal 93 yang
Dianalisis itu belum.
Bisa berlaku karena pilihannya.
Bukan lockdown, bukan.
Pilihannya. Pilihannya adalah PSBB.
Padahal pasal 92.
Itu mengancam terhadap.
Pelanggaran karantina gitu. Itu.
Itu secara hukum seperti itu sebenarnya.
Itu satu. Yang kedua, Pak Anies.
Ini gubernur ini pelaksana.
Pelaksana penegakan hukum.
PSBB itu. Masa
Pelaksana mestinya kan ada kerjasama.
Oke. Tapi bukankah
Seperti yang dikatakan Pak Mahfud.
Penanggung jawab apa?
Protokol kesehatan dan.
Gubernur atau kepala daerah.
Setempat, Pak Fikar. Betul.
Ex officio dia jabatannya.
Karena itu nggak bisa dipidanakan kalau dia.
Ditarik ke pidana. Nggak bisa.
Namanya jabatan itu jabatan gitu.
Melekat pada orang. Subjek atau.
Subjek hukum dari pidana.
Itu adalah orang dan korporasi. Oke.
Pak Anies di situ bukan sebagai pribadi.
Sebenarnya. Dia sebagai pelaksana.
Sebagai gubernur pelaksana.
PSBB dan bertanggung jawab PSBB.
Kalaupun tekanannya pada tanggung jawab.
Maka atasannya mestinya.
Yang menegurnya. Ya, dalam hal ini.
Umpamanya gubernur itu ada.
Di bawah Kementerian Dalam Negeri.
Kementerian Dalam Negeri mestinya yang menegur. Mestinya seperti itu.
Jangan tiba-tiba masuk pidana.
Kalau menurut saya ini lucu. Oke.
Lebih ada beraspek politis gitu.
Oke, aspek politis. Saya coba tampilkan.
Agar juga pemirsa bisa melihat seperti apa.
Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2016.

Isinya adalah setiap orang yang
Tidak mematuhi penyelenggaraan kekarantinaan.
Ya, ini dia Anda bisa baca.
Di layar kami, kesehatan sebagaimana.
Dimaksud dalam pasal 9 ayat 1.
Dan juga menghalang halangi penyelenggaraan.
Karantina kesehatan. Kemudian.
Ada dipidana dengan pidana.
Penjara paling lama 1 tahun.
Atau pidana denda paling banyak 100 juta rupiah.
Saya ke Pak Hasbi. Pak Hasbi,
Tepatkah kalau kemudian Anda setuju?
Kalau Pak Anies harus dimintai klarifikasi?
Atau ini politis saja tadi Pak Fikar katakan?
Itu ranah hukum, klarifikasi mungkin.
Hanya klarifikasi aja tidak ada masalah.
Itu ranah hukum, saya tidak ikut.
Campur di dalam.
Dalam perkara hukum itu ranahnya kepolisian lah.
Oke, tapi kalau kemudian.
Di luar ranah hukumnya, Pak Hasbi.
Apakah menurut Anda perlu juga?
Pak Anies untuk dimintai klarifikasi.
Karena salah satu contoh begini.
Salah satu pimpinan.
DPRD di Tegal itu.
Sampai masuk pengadilan.
Pada waktu itu Karena melanggar undang-undang.
Melanggar protokol kesehatan ya?
Ya, pada waktu itu kalau nggak salah itu.
Tapi saya tidak.
Masuk ke ranah hukum, Pak. Oke.
Pak Hasbi, kalau begitu.
Melihat proses yang
Terjadi di Jakarta.
Kerumunan massa yang terjadi kemudian.
Sampai ini efeknya ke mana mana.
Jadi apa sih yang disoroti oleh
Anda sebagai anggota DPRD.
DKI Jakarta, Pak Hasbi?
Terpenting bagi saya ini begini.
Ini kejadian.
Harus lebih maksimal lagi.
Pemprov DKI Jakarta.
Untuk menangani COVID-19 ini.
Pencegahan itu yang terpenting, Mas.
Pencegahan yang terpenting ya.
Oke, saya ke Pak Yani. Pak Yani,
Ada tanggapan dari Anda, Pak Yani?
Apa yang dilakukan oleh Pak Gubernur.
Beliau itu sudah melaksanakan pergub.
Dan dalam pergub itu.
Mereka yang melakukan.
Pelanggaran ya itu.
Memang harus ditindak. Nah, ditindak.
Itu ada aturannya memang.
Kalau tadi ya sebagai badan.
Usaha ya pada.
Penyelenggara itu memang dendanya
Juta. Kalau
Dia terulang kembali.
Melakukan pelanggaran kedua kali naik.
Jadi 100 juta. Kalau
Melanggar lagi ketiga kali, naik 150.
Juta. Ini pergubnya seperti itu.
Ya, pergub inilah yang
Dilaksanakan. Nah, Pak Gubernur.
Sudah konsisten melaksanakan pergub.

Itu aturan. Ya, sehingga.
Ya pada saat memang dibuat pergub.
Kami juga di DPRD.
Memang kemarin sudah mempersiapkan.
Perda juga ya, cuma perdanya kan memang.
Belum diberikan nomor ya, belum diberikan.
Registrasi. Nah, belum.
Ada registrasi. Nah,
Sementara ini kita pakai pergub.
Nah, pergub aturan seperti itu. Orang mungkin.
Belum memikirkan tentang masalah jumlah.
Orang bisa hadir ratusan.
Ribu misalnya, atau bahkan jutaan.
Kan orang belum berpikir.
Ke sana. Nah, sehingga.
Aturan yang ada itu.
Yang dipakai, nggak bisa aturan yang lain.
Saya kira seperti itu. Oke, baik.
Nah, sebagai orang yang taat hukum, saya kira.
Ya kita ikutilah aturan.
Karena tadi Pak Fikar menyinggung soal ini kemudian bisa menjadi
Politis ya. Kita coba bergeser ke ranah
Politiknya. Ini dengar-dengar.
Sudah mulai ada wacana soal interpelasi.
Terhadap Gubernur Anies Baswedan.
Atas apa yang terjadi beberapa hari.
Ini belakangan terkait dengan kerumunan massa.
Terutama Pak Hasbi.
Dan juga Pak Yani terkait dengan itu kita bahas.
Segmen terakhir dialog, usai jeda kami akan segera kembali.
Sesaat lagi. Oke, saya lanjutkan.
Dialognya. Saya akan ke Pak Yani lagi.
Pak Yani, ini sudah mulai ada.
Yang berkembang wacana interpelasi terhadap
Paling tidak ini dimunculkan oleh PSI.
Di DPRD DKI Jakarta. Apa tanggapan Anda, Pak Yani?
Ya, apa yang
Diungkapkan oleh PSI ini.
Tentang masalah interpelasi.
Interpelasi itu di dalam.
Nomor 1 Tahun 2020.
Itu memang diungkapkan.
Adalah di antaranya pertama.
Ada melakukan interpelasi.
Kemudian ada hak angket, ada.
Interpelasi ini kan ya meminta.
Saya kira apa yang sudah.
Kalau ada meminta keterangan.
Itu kalau ada.
Pelanggaran yang dilakukan oleh kepala daerah.
Oleh gubernur dengan.
Kebijakan yang dikeluarkan.
Nah, sementara kebijakan.
Yang dikeluarkan oleh Pak Gubernur.
Nggak ada yang bertentangan dengan aturan.
Bahkan beliau melaksanakan aturan itu.
Melakukan interpelasi itu.
Satu sisi. Ya, sebab.
Sudah terang benderang, nyata, jelas.
Pak Gubernur melakukan.
Menindak siapa yang melakukan pelanggaran.
Itu sudah dijalankan. Nggak ada.
Kebijakan yang bertentangan. Oke.
Dengan apa yang beliau lakukan.
Nah, yang kedua ya.
Salah satu persyaratan.
Untuk interpelasi itu adalah.
Diajukan oleh 15 orang.
Dan 15 orang itu harus dua.
Nggak dihitung lah.
Kan ada lobby lobby politik.
Pak Yandri bisa saja kemudian.
Merangkul fraksi-fraksi yang lain, mungkin fraksinya.
Pak Hasbi juga atau fraksi yang lain?
Kalau andaikan seperti itu.
Ini kan ada prosesnya.
Prosesnya yang pertama.
Usulan itu disampaikan oleh 15 orang.
Kemudian nanti apa alasannya?
Jadi alasan apa?
Kebijakan apa yang memang dilakukan pelanggaran.
Ini kan menyangkut.
Kalau memang ada sebuah kepala negara, seorang.
Yang menyangkut saat melanggar.
Sesuatu hal yang berhubungan dengan.
Masalah strategis dan menyangkut.
Kehidupan orang banyak. Oke. Nah, maka
Ini ada alasannya.
Saya ke Pak Hasbi. Pak Hasbi.
Tadi kalau kemudian Anda mengatakan.
Ini ada pembiaran, tapi apakah cukup?
Sampai kemudian tadi Anda terakhir bilang.
Ini pelajaran bersama.
Karena bisa saja kemudian hal hal.
Seperti ini terulang lagi misalnya.
Apa setelah ini menurut Anda, Pak Hasbi?
Pemprov DKI.
Harus lebih memaksimalkan.
Dan juga bekerja sama dengan.
Kepolisian, lebih dimaksimalkan, Mas.
Sebab kan kita nggak tahu.
Kapan selesainya ini pandemi kan.
Nah, itu yang mesti.
Benar-benar serius lah.
Interpelasi, Anda sepakat sikap fraksi
PKB di DPRD?
Tadi Pak Yani.
Mengatakan cuma 8 mungkin.
Dengan fraksi yang lain kalau bisa jadi itu.
Kemudian menjadi terrealisasi?
Menurut saya begini, nggak usah bermain di air keruh.
Ini lagi COVID.
Fraksi PSI nggak usah.
Bermain di air keruh.
Nah, gubernur ini nggak perlu.
Interpelasi kita datang aja tuh PS3.
Ke Pak Gubernur juga diterima, Mas. Oke.
Apa yang menurut saya?
Sudahlah, kita nggak usah urusin masalah politik.
Sekarang ini soal interpelasi itu politik.
Sekarang ini bagaimana.
Mencegah supaya COVID di DKI Jakarta.
Tidak bertambah banyak. Gitu.
Jadi soal interpelasi.
PKS dan juga PKB DPRD.
Oh iya, sepakat saya tidak.
Tapi kalau soal.
Siapa yang bertanggung jawab?
Soal pembiaran tadi.
Ini yang masih Anda soroti sampai dengan hari ini.
Dan tidak cukup dengan hanya.
Iyalah, karena kasihan, takut saya.
Orang-orang yang banyak duit ini.
Besok mengadakan acara ini.
Mengadakan acara ini kan dipikir hanya 50 juta kan seperti.
Jadi terdorong begitu maksud Anda?
Pencegahan lebih maksimal lagi.
Sering saya berkali-kali.
Maksimal lagi untuk pencegahan.
Supaya DKI ini tidak nomor satu.
Di dalam COVID-nya gitu.
Saya ke Pak Fikar terakhir.
Pak Fikar, sejauh mana kemudian
Kalau menggunakan hukum pidana.
Untuk mempidana orang-orang yang melanggar.
Tadi ada contohnya juga sebetulnya betul.
Di wakil DPRD di daerah lain.
Yang harus menghadapi delik pidana karena itu.
Bagaimana Pak Fikar?
Oke, kalau saya.
Pertama, delik pidana.
Undang-undang apa.
Karantina kesehatan itu baru efektif.
Atau baru bisa diterapkan.
Kalau keadaannya atau tindakan yang diambil.
Itu adalah lockdown.
Baru bisa itu pasal-pasal.
Karena isinya sebenarnya ancaman.
Ancaman terhadap pilot.
Ancaman terhadap sopir.
Ancaman terhadap pengemudi.
Terhadap orang per orang itu cuma satu itu.
Jadi sebenarnya tekanan.
Ancaman pidana karantina wilayah ini.
Karantina ini adalah bukan orang sebenarnya.
Lalu lintas sebenarnya.
Lalu lintas keluar masuk.
Apakah itu kendaraan?
Atau apa itu barang dan jasa dan sebagainya.
Itu yang disasar.
Oleh pidananya karantina wilayah itu.
Tapi saya menarik tadi pernyataan.
Dari yang Bapak anggota DPRD.
Dari mana? PKB ya.
Ini tugas Anda bikin perda yang mahal.
Memang sekarang kan belum ada perdanya.
Artinya ada kekosongan hukum diisi oleh Pergub.
Maka Pergub inilah yang jadi hukum positifnya.
Gitu loh. Dan sudah dilaksanakan itu.
Kalau pidana lagi dilaksanakan.
Denda 50 juta itu juga pidana loh, Pak.
Denda 50 juta itu.
Sama seperti tilang.
Harus ada proses pidananya.
Baru nanti dijatuhkan 50 juta.
Baru bisa jadi kasnya daerah gitu.
Nah, artinya apa?
Sudah ada peradilannya sebenarnya.
Sudah ada peradilannya terhadap orang yang salah.
Yaitu dengan penetapan perda itu.
Nah, kalau pidana mau main lagi itu.
Salah-salah bisa ne bis in idem. Dan
Satu perkara itu nggak bisa disidangkan dua kali.
Sudah cukup itu dengan melaksanakan perda.
Karena itu sekarang hukum positifnya. Gitu.
Pak Fikar, tapi kalau ada yang melanggar protokol kesehatan,
Ini kan yang juga kita diskusikan sejak tadi.
Tadi.
Yang disoroti oleh Pak Hasbi adalah.
Ini bagaimana nanti masyarakat bisa jadi bahaya.
Atau jadi terinspirasi begitu untuk membuat acara besar.
Sehingga ya udah saya bayar 50 juta saja.
Itu tadi yang saya bilang ini tugasnya DPRD.
Untuk membuat berapa denda yang pantas gitu.
Tadi kan sudah dibilang.
Tidak diperkirakan ini.
Orang melakukan PSBB ini.
Melakukan pelanggaran prokes ini.
Begitu banyak orang.
Sehingga denda 50 juta itu tidak
Akomodasi di situ.
Artinya tidak cukup denda 50 juta itu.
Nah, karena itu tugasnya DPRD.
Berapa adilnya gitu.
Tetapi kalau menurut saya ini adalah bukan kejahatan sebenarnya.
Kalau ada pelanggaran, ini bukan kejahatan.
Jadi nggak pantas kalau saya didekati secara pidana.
Ini adalah tindak.
Kalaupun disebut tindak pidana, ini tindak pidana administratif.
Ancaman hukumannya tidak lebih dari 1 tahun.
Nah, karena itu pendekatannya lebih cocok pada denda.
Denda dan apa namanya?
Ke bawah gitu.
Turun mengatur masyarakatnya dan sebagainya.
Itu yang sebenarnya yang dibutuhkan itu.
Bukan pendekatan pidana orang kemudian langsung dihukum.
Apalagi kemudian sengaja manggil gubernurnya.
Saya kira itu ini lebay itu kalau menurut saya.
Oke, baik, kita kembalikan ke penilaian masyarakat.
Bagaimana melihat pelanggaran protokol kesehatan yang terjadi di ibu kota?
Dan semoga ini menjadi pelajaran bagi semua pihak.
Bahwa kita masih dalam masa pandemi.
Untuk bisa menahan diri.
Pak Yani, terima kasih banyak.
Pak Hasbi, terima kasih banyak.
Sudah meluangkan waktu di tengah sibuknya.
Rapat soal APBD DKI Jakarta 2020.
Dan juga Pak Fikar, terima kasih banyak.
Sudah bergabung bersama kami pada malam hari ini.